Menggandeng kantor akuntan publik ternama, Ketua Umum PSSI.
Erick Thohir akan melakukan audit keuangan dalam organisasi tertinggi sepak bola tanah air yang dipimpinnya.
Hal ini merupakan bagian dari upaya Erick untuk melakukan bersih-bersih di tubuh PSSI dan Liga.
Hal ini ditegaskan Erick Thohir di Jakarta saat mengumumkan 20 nama pemain timnas U22 ke SEA Games Kamboja.
Menurut Erick, audit ini diperlukan agar terjadi kejelasan dan perbaikan pada pengelolaan keuangan pada seluruh pemangku kepentingan sepak bola di Indonesia.
Pelaksanaan audit keuangan ini dipicu munculnya ketidakjelasan pemberian hadiah juara liga yang dilakukan oleh operator PT Liga Indonesia Baru.
Kita ingin menciptakan sepak bola kita yang bersih dan berprestasi.
Nah, karena itu audit ini.
Ini akan mulai ya. Dan nanti kita lihat hasil-hasilnya apa.
Tapi tentu masa kerjanya juga tidak lama.
Kita mau secepat mungkin karena 1 Juli liga sudah mulai.
Belum kita akan ada turnamen.
Jadi ini semua ketat karena memang persiapan-persiapannya harus baik.